Taman Impian Jaya Ancol dipastikan tutup pada liburan Natal dan Tahun Baru selama 3 hari.
Yaitu tanggal 25 Desember, 31 Desember, dan 1 Januari 2021.
Kebijakan ini diberlakukan berdasarkan instruksi Gubernur nomor 64.
Dan Seruan Gubernur Nomor 17 Tahun 2020 tentang pengendalian kegiatan masyarakat.
Ya, seperti yang sudah kami informasikan melalui media massa dan media sosial.
Bahwa Ancol akan melakukan penutupan di tanggal 25 Desember, 31 Desember di 2020 dan juga 1 Januari di 2021.
Jadi memang kami mendorong atau mendukung dari kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19 ini.
Meski demikian, akses penyeberangan ke Kepulauan Seribu.
Yang melalui dermaga Marina Ancol masih dibuka.
Tak hanya Ancol, Taman Mini Indonesia Indah juga telah memberikan imbauan kepada masyarakat.
Bahwa tanggal 25 Desember, 31 Desember, dan 1 Januari 2021 dipastikan tutup.
Langkah ini diambil dalam rangka menekan angka penyebaran COVID-19 di DKI Jakarta.
Pada masa liburan Natal dan Tahun Baru.
Selain Jakarta, pemerintah Kabupaten Wonogiri juga menutup
Objek wisata mulai Kamis 24 Desember 2020 hingga 4 Januari 2021.
Antara lain Waduk Gajah Mungkur yang baru dibuka kembali 2 minggu lalu.
Langkah ini dilakukan sebab jumlah pasien COVID-19 di Wonogiri terus bertambah.
Ini rencana akan ditutup lagi untuk antisipasi penyebaran COVID-19.
Akan ditutup mulai tanggal 24 Desember 2020 dan akan dibuka lagi pada tanggal 4 Januari 2021.
Hal serupa dilakukan pemerintah Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pemkot Makassar mulai menutup sejumlah tempat rekreasi pada Kamis siang.
Di antaranya anjungan Pantai Losari yang kerap menjadi tempat berkumpul masyarakat.
Penutupan sejumlah tempat rekreasi dilakukan lantaran angka kasus positif COVID-19 di Makassar mengalami kenaikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.